Kemeja necis lengkap dengan dasi hingga sepatu pantofel mengkilap.
Beginilah keseharian Sakirdi ketika berjualan bakso pentol di kampung-kampung dan pasar tradisional.
Tak jauh dari rumahnya di Desa Mranggen, Kecamatan Jatinom, Klaten, Jawa Tengah.
Sakirdi mulai berjualan pentol sejak 1,5 tahun yang lalu.
Sebelumnya, ia merupakan pekerja serabutan, mulai dari tukang batu hingga buru tani.
Sempat menganggur, Sakirdi lantas memutuskan untuk berjualan pentol keliling kampung.
Seluruh proses pembuatan hingga penjualan ia kerjakan sendiri.
Sementara istrinya berjualan sayur di pasar.
Sebelum pandemi, ia biasa berjualan di area sekolah dan pasar.
Dengan penghasilan mencapai Rp300.000 per hari.
Namun setelah pandemi, omsetnya turun menjadi Rp100.000.
Dari yang biasanya habis 5 kg daging ayam, kini hanya menghabiskan sekitar 3 kg saja.
Demi menunjang penampilannya, ia rela merogoh kantong dan membeli 7 potong kemeja.
Celana kain, sepatu, hingga 4 buah dasi.
Sakirdi berprinsip untuk selalu menjaga kebersihan.
Tidak hanya pada makanan, tapi juga penampilan yang bersih untuk menarik minat pembeli.
Kalau saya sendiri yang penting saya penampilan begini.
Masalah laku, ndak laku, yang penting saya seneng.
Saya kan ya namanya pedagang baru, wah saya harus berpakaian rapi, sopan.
Biar beda sama teman-teman, jadi saya punya ciri khas gitu.
Penampilannya ini ternyata mengundang perhatian warga, terutama di area pasar tradisional.
Tak sedikit pelanggan yang menanti kehadiran Sakirdi.
Kalau di pasar ini.
Kita beli, Pak.
Karena rasanya, cita rasanya enak.
Terus kebersihannya terjamin.
Ke penampilan bakule itu jos.
Iya. Ibu sering beli itu karena rasanya enak apa karena Rasanya?
Enak iya, orangnya baik iya, ramah juga.
Iya, jadi tidak ada kendala apa-apa gitu loh.
Sering beli ya, Bu?
Iya, sering setiap hari.
Sakirdi tak mematok harga jika ada yang ingin membeli pentol.
Berapapun nominalnya, ia layani dengan senang hati.
Bahkan jika dagangannya tak laku,
Ia biasa membagikan secara cuma-cuma ke tetangga maupun anak-anak kecil yang ia temui.
Prasetyowati, Klaten, Jawa Tengah.